Kerupuk kerap menemani beragam sajian kuliner khas Nusantara.
Dan di Sehari Menjadi kali ini kami hadirkan proses pembuatan kerupuk putih.
Mulai dari meracik adonan tepung dan ikan, menggoreng hingga tersaji di meja makan Anda.
Perjuangan, perjuangan mencari nafkah.
Wah, udah nyimbangnya susah nanjak. Ya.
Bagi sebagian orang, makan tanpa kerupuk bagai sayur tanpa garam alias gak lengkap.
Kerupuk pun menjadi salah satu camilan favorit warga plus 62 untuk menemani beraneka menu kuliner Nusantara.
Kerupuk tuh makan kayak gimana ya, kurang aja, ada yang kurang.
Gitu. Emang.
Ciri khas juga kayaknya sih orang Indonesia juga makan pakai kerupuk.
Enak aja ada kriuk-kriuk kayak gitu kan.
Jadinya nambah rasanya aja sih.
Salah satu sentra produksi kerupuk di ibu kota ada di Cikoko, Pancoran, Jakarta Selatan.
Setiap harinya, tempat ini mampu memproduksi 12.000 keping kerupuk.
Wah, bisa buat mukbang dong ya. Emang nggak
Meski demikian, ada proses panjang sebelum kerupuk.
Mendarat di piring Anda.
Pertama, siapkan sejumlah bahan seperti bawang putih, terigu, garam, penyedap rasa, perisa ikan, dan bubuk udang.
Takarannya 3 liter air dicampur dengan 1 kg bawang putih halus.
Lalu masukkan 8 kg garam dan penyedap rasa.
Setelah semua bahan tercampur rata, panaskan adonan.
Eits, tapi bukan dengan kayu bakar atau gas ya.
Nah, kalau yang suka.
Bikin kopi tapi pakai coffee maker.
Nah, biasanya nih kopinya dikasihin panas-panas begini nih.
Nah, proses bikin kerupuk ya mirip-mirip lah.
Ini biar panasnya dia jatuh.
Ini biar panas, biar nyatu semuanya.
Meski sudah diberi perisa ikan dan bubuk udang, adonan kerupuk tetap menggunakan ikan asli.
Satu kuali adonan biasanya dicampur 20 hingga 25 kaleng ikan sarden halus.
Setelah air mendidih, masukkan 70 kg terigu yang sudah di.
Diencerkan menggunakan air.
Ini kalau yang sering jajan di pasar mirip bubur sumsum.
Sebenarnya bisa saja menggunakan terigu kering.
Namun ketika diaduk seperti ini, akan berat dan sulit larut.
Jadi nggak bisa cuma pakai tenaga.
Karena yang ada tenaganya buang sia-sia.
Jadi harus benar-benar di aduk.
Waduh, lengket, Pak. Wah. Wah, berat, men.
Dan terakhir, tambahkan minyak dan biarkan suhu adonan turun menyerupai temperatur ruangan. Biasanya pakainya kapan nih?
Meski didiamkan hingga dingin, adonan kerupuk jangan diinapkan semalaman.
Karena adonan akan menjadi basi dengan ciri berbau serta berbuih.
Adonan harus dibuat setiap hari agar kualitasnya terjaga.
Salah satu cara untuk mempertahankan pelanggan.
Jangan pelit-pelit pakai ikannya.
Karena ikannya yang bikin dia tambah wangi juga.
Kemudian jangan pelit juga sama garam.
Karena kalau kerupuk kurang asin, kurang enak.
Tambahkan terigu kering agar adonan menjadi kalis dan siap dicetak.
Terigu kering ditambahkan di bagian akhir supaya adonan tidak terlalu basah dan lengket saat dicetak.
Ya, kalau ketemu tepung begini nih biasanya kita masak di dapur kan.
Jumlahnya kecil ya.
Bikin kayak masakan-masakan 1-2 porsi, udang goreng tepung dan sahabat-sahabatnya.
Mohon maaf banyak banget.
Tapi jadinya memang ribuan ya bang ya.
Mengangkat adonan tidak bisa sembarangan ya.
Kalau saya bagian tim supporting, terutama di bagian ini, karena kalau sampai saya salah polanya.
Sampai salah perhitungannya, potensi kecelakaan kerjanya juga nggak main-main ya.
Selanjutnya, tinggal masukkan adonan ke mesin pencetak.
Mesin ini akan membentuk bulatan yang rendah di bagian tengah dan tinggi di bagian samping.
Tenang, tenang, saya sudah cuci tangan.
Namun tidak semua hasil dari mesin cetak sesuai dengan kualitas yang diinginkan.
Ini bentuknya nggak proporsional ya, namun juga pakai mesin kan, ada yang errornya.
Nah, ini yang bentuk proporsionalnya. Kalau yang tidak proporsional nanti akan diadon kembali.
Jadi jangan sampai menjual yang bentuknya nggak bagus lah ya Bang.
Ya. Wah, mesin yang besar error pemirsa. Gagal semua nih.
Oh, mesinnya lagi error.
Ini kenapa kekecilan, Bang?
Ini terlalu kecil, tidak sesuai dengan ukuran standar.
Jadi tidak bisa digunakan. Apakah adonannya akan dibuang ya? Enggak lah.
Tinggal dicetak ulang lagi, tumpah. Tidak gercep.
Rampung dicetak, kerupuk masuk ke proses pengukusan.
Pengukusan memakan waktu 15 sampai 30 menit.
Tergantung pada jumlah kerupuk yang dimasak dalam satu waktu bersamaan.
Salah satu ciri-ciri kerupuk yang matang adalah tidak mudah pecah serta warnanya cenderung putih transparan.
Kerupuk kemudian dijemur selama 1 atau 2 hari bergantung cuaca.
Tapi kalau sedang hujan, apakah kerupuk tidak diproduksi?
Ya tentu tidak.
Pemilik usaha kerupuk mengakalinya dengan bantuan oven untuk mempercepat proses pengeringan.
Dan sekarang ke proses terakhir atau pamungkas dari kegiatan kali ini.
Ada dua wajan besar yang disiapkan untuk menggoreng kerupuk.
Ini yang sudah di oven tapi tidak bisa langsung digoreng, nggak bisa ya?
Jadi dia tuh harus direndam dulu dalam minyak yang sudah mendidih.
Didiemin, terus diaduk-aduk, baru dituang ke minyak panas yang bawahnya api.
Ya, jadi ini nggak ada apinya sama sekali.
Bejek.
menggoreng dengan api
Menggoreng dengan minyak panas tanpa nyala api akan membuat kerupuk mengembang maksimal.
Nah, ini yang sudah jadi maksimal nih kayak gini nih, saya kasih contoh.
Set, aduh panas. Memang terlambat. Oh, sedikit lebih kecil.
Garing sih garing, cuman kan kalau semakin besar semakin mantap.
Kecepatan menjadi kunci dalam proses menggoreng.
Dalam waktu kurang dari 5 detik, kerupuk yang dimasukkan ke minyak panas langsung mengembang.
Tapi jangan lama-lama, nanti kerupuk akan berubah warna menjadi kuning dan tidak garing sempurna.
Terus, aduh, siap. Ya, terus.
Yuk, jangan gosong yuk.
Dalam satu kuali ada 60-70 kerupuk yang digoreng secara bersamaan.
Kurang ajar emang saya.
Karena pakai ikan nangka pelit jadi berasa dia.
Rampung menggoreng, masukkan kerupuk ke dalam tong di sepeda yang telah dimodifikasi.
Oh iya, sebelum dijual, tambahkan ini ya.
Mumpung masih agak hangat, kita tabur sedikit.
Ini daun bawang.
Sebelum pandemi, pemilik usaha kerupuk mampu memproduksi 20 ribu kerupuk sehari.
Namun kini tinggal separuhnya saja.
Atau 10.000 kerupuk dalam sehari.
Meski demikian, omset perharinya mencapai 7 juta rupiah.
Omset besar bukan berarti tanpa kendala ya.
Di daerah kota besar tuh nggak selalu stand ya.
Karena warungnya itu kontraknya habis.
Apakah setelah kerupuk digoreng, perjalanan saya selesai?
Ternyata belum selesai.
Saya masih harus mengantarnya ke pelanggan.
Perjalanan masih panjang.
Kalau kita cuma ngegoreng, ya tidak dapat uangnya dong.
Wah, berat, Pak.
Takut tabrak.
hahaha ntar dulu
Ya, Pak, duluan, Pak.
Ada ribuan warung kelontong yang menjadi pelanggan para penjual kerupuk ini.
Satu kaleng diisi 32 kerupuk.
Kerupuknya memang ringan pemirsa, tapi gerobaknya, hahaha, lain cerita.
Sama, Bu, kaget juga, Bu.
Penjual kerupuk tidak menjual putus ke para pemilik warung, tetapi dengan sistem titip.
Jadi setiap pagi mereka akan berkeliling ke warung-warung.
Dan pemilik warung baru membayar sesuai dengan kerupuk yang terjual.
Oleh pemilik usaha, satu buah kerupuk yang telah digoreng dibanderol Rp600.
Sedangkan pedagang menjual satu buah kerupuk dengan harga Rp800 ke pemilik warung.
Dan di warung, kerupuk dijual Rp1.000 per buah.
Jika satu kaleng berisi 30 kerupuk ludes terjual, seorang pedagang bisa mengantongi uang Rp24.000.
Ini bapaknya kuat banget ya.
Ketika di shoot ini sudah hampir 3 jam.
Kita sudah muter ke kurang lebih sekitar 50-an warung.
Dia infonya, dia punya lebih dari 120 warung yang langganan dia.
Ampun, tiap hari.
Matahari semakin tinggi, tapi perjalanan saya masih panjang.
Awal-awal sih saya semangat, tapi begitu ketemu jalan menanjak, tenaga saya langsung terkuras.
tidak bisa naik
Gak bisa naik ya.
Allah. Aduh, lemes banget.
Aing kayak kerupuk kemarin lemes.
Dalam sehari, seorang penjual kerupuk keliling bisa mengantongi uang 100 sampai 300 ribu rupiah.
Meski menjanjikan, ada resiko yang dihadapi.
Ya, kalau itu cuman dikit waktu di sini di Gonggo gitu ya.
Itu gimana ceritanya, Pak?
Ceritanya si cewek yang bawa, cuma tanggung rem kali, nengol dikit.
Tapi alhamdulillah kita diganti sama dia gitu.
Untuk penggemar kerupuk, jangan terlalu banyak mengkonsumsinya ya.
Selain garam, kandungan karbohidratnya juga tinggi.
Karbohidrat tinggi ada di terigu yang menjadi bahan utama membuat kerupuk.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.